Jalan raya di Jakarta semakin dipadati oleh kendaraan termasuk sepeda motor.
Di tengah ramainya kendaraan, sering kali juga kita menemukan banyaknya pelanggaran dari para pengendara sepeda motor.
Seperti menerobos lampu merah hingga naik ke trotoar yang kian kali merugikan pengendara lain.
Kemudian mengapa sebenarnya para pengendara ini melakukan pelanggaran tersebut?
Pelanggaran para pengguna sepeda motor di Jakarta seakan sudah menjadi pemandangan sehari-hari.
Seperti yang tertangkap kamera tim liputan CNN Indonesia di sejumlah kawasan di Jakarta.
Seperti Mampang Prapatan, Pasar Minggu, Lenteng Agung, dan juga Slipi.
Di kawasan ini banyak pengguna sepeda motor yang kedapatan melakukan pelanggaran lalu lintas.
Mulai dari menerobos jalur bus Transjakarta, tidak menggunakan helm keselamatan,
Berhenti di tempat penyeberangan zebra cross sampai dengan melawan arus kendaraan.
Tapi kira-kira apa ya yang menjadi motif para pengguna sepeda motor ini melakukan pelanggaran lalu lintas?
Apakah mereka sudah sering berperilaku seperti ini di jalan raya?
Pelanggaran lalu lintas yang dijumpai di jalanan Jakarta ternyata senada dengan data pelanggaran dari Korlantas Polri.
Pada periode Januari hingga Juni 2022, pelanggaran lalu lintas oleh pengendara sepeda motor
Rata-rata perharinya mencapai 6.446 kasus.
Di mana tiga jenis pelanggaran tertinggi yaitu kelalaian penggunaan helm, boncengan berlebih, dan melawan arus.
Terkait hal tersebut, pihak Korlantas Polri berupaya melakukan sejumlah upaya preventif.
Mulai dari pengetatan syarat SIM, edukasi masyarakat, hingga penegakan hukum berbasis teknologi seperti ETLE.
Sebagian besar ini roda dua ini.
Melakukan pelanggaran lalu lintas.
Kemudian ini sangat memprihatinkan juga data di kita, data kecelakaan lalu lintas.
Kita terus yang pertama melakukan edukasi ya, edukasi, pembelajaran, penerangan kepada masyarakat.
Aturan itu menjadi kebutuhan.
Menjadi kebutuhan untuk dirinya sendiri, terutama untuk keselamatan dirinya sendiri.
Menurut praktisi keselamatan berkendara SDCI Sony Susmana,
Maraknya aksi pelanggaran lalu lintas oleh pengendara roda 2 berkaitan dengan psikologis para pengendara itu sendiri.
Selain karena masalah pribadi, faktor psikologis lainnya seperti kebiasaan secara bersama-sama dan terus-menerus dalam melanggar lalu lintas.
Akan dianggap menjadi sebuah kebiasaan yang lazim.
Apalagi tanpa adanya penindakan yang membuat efek jerah.
Seribu peraturan dibuat, undang-undang dibuat, tetapi kalau kesadaran kita berlalu lintas kurang,
Itu nggak akan berpengaruh apa-apa.
Jadi paling penting adalah bagaimana membangun budaya keselamatan di jalan raya.
Nah, sayangnya budaya keselamatan ini tidak ada di pelajaran SD, SMP, dan SMA.
Padahal ini sangat penting sekali.
Nah, karena tidak ada di kurikulum tersebutlah, makanya banyak sekali dari kita pengguna jalan raya tidak paham tentang lalu lintas.
Tidak paham tentang bahaya-bahaya ada yang terjadi di jalan raya.
Sony menambahkan, dalam membangun budaya keselamatan berkendara, penting untuk mengesampingkan ego.
Saling mengingatkan saat terjadi pelanggaran dan menumbuhkan budaya malu.
Hal ini tentunya membutuhkan waktu dan perlu dibentuk bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.